Ya, tenaga kesehatan dan fasilitas kesehatan yang menjadi pilar utama dalam menjalankan sistem kesehatan di tanah air kembali menghadapi ujian yang berat.
Meroketnya angka infeksi COVID-19 di daerah pasca libur Lebaran yang lalu membuat kewalahan tenaga kesehatan dan menggerus kapasitas ruang perawatan.
Lalu seperti apa nasib sistem kesehatan kita yang tengah kritis usai dihantam gelombang corona?
Untuk membahasnya, saya sudah bersama dengan dua narasumber yang bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Ada Pak Harif Fadilah, Ketua Umum Persatuan Perawat Indonesia.
Ada Pak Heru Aryadi, Ketua Umum Asosiasi Rumah Sakit Daerah Seluruh Indonesia atau Arsada.
Selamat malam Pak Harif, Pak Heru, apa kabar?
Saya, Bapak-bapak, tadi sebelumnya saya sempat berbincang juga ya dengan Komandan Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Dari tadi disampaikan oleh Letkol Laut Pak Arifin.
Pak Arifin menyebut tadi.
Situasi yang dihadapi di Wisma Atlet sekarang ini seperti dejavu di bulan Januari yang lalu.
Ketika itu sedang tinggi-tingginya kasus COVID di tanah air.
Apakah hal yang sama juga terjadi pada kapasitas rumah sakit kita, kemudian juga dari nakes kita?
Mungkin saya akan ke Pak Heru terlebih dahulu untuk memetakan bagaimana kemudian kesiapan dan juga kapasitas rumah sakit sejauh ini yang dihimpun datanya oleh Arsada.
Baik, terima kasih.
Yang pertama tentu kita sudah memprediksi sejak awal.
Di bulan April itu kita sudah membuat edaran ke seluruh rumah sakit daerah.
Mengingatkan kembali potensi meningkatnya jumlah kasus COVID ini juga akan terjadi.
Dan yang terjadi.
Edaran ini menghadapkan pada teman-teman pengelola rumah sakit daerah, direktur rumah sakit daerah.
Agar skenario planning atau perencanaan skenario.
Dan ini dan menurut prediksi masih akan meningkat terus sehingga teman-teman memang sudah mempersiapkan diri.
Baik Pak Heru, bentuk mempersiapkan dirinya bagaimana kalau
Dari Asosiasi Rumah Sakit di seluruh Indonesia yang kemudian ditangkap dari sejumlah rumah sakit yang ada?
Mempersiapkan dalam buat rencana berbasis skenario.
Artinya ketika ada lonjakan kasus sekian persen, maka harus mengubah rumah rawat inap non-COVID menjadi rawat inap COVID.
Jadi konversi yang tadinya non COVID menjadi COVID.
Dengan berbagai skenario angka.
Sehingga teman-teman tinggal mengubah.
Meskipun ini tidak mudah.
Ada sebuah proses yang harus dilakukan.
Seperti tadi disebutkan.
Memang di sekitar Jakarta memang bornya di atas 80%.
Harus rumah sakit harus siap-siap lagi.
Konversi ruang rawat inap yang non COVID menjadi ruang COVID.
Dengan konversi tentu tidak akan menambah sarana.
Tidak perlu menambah tenaga yang banyak.
Sehingga relatif lebih siap.
Saya ke Pak Harif.
Pak Arief, bagaimana catatan dari rekan rekan tenaga kesehatan khususnya para perawat?
Menyikapi lonjakan kasus yang mulai terjadi belakangan ini.
Bahkan sebagian nakes mungkin juga sudah mulai atau kembali kewalahan ya seperti beberapa bulan yang lalu.
Ya, selamat malam Mas Reinhardt.
Selamat malam para pemirsa.
Saya kira apa yang disampaikan Pak Heru tadi betul.
Bahwa kita punya prediksi setelah liburan panjang.
Ada was-was akan meningkat, ternyata memang kejadian.
Jadi sehingga sedikit banyak mempengaruhi dari apa namanya beban ya, yang ada di perawatan.
Terutama mereka yang berada di Fasyankes tentu saja.
Yang kemarin-kemarin sudah banyak ruang-ruang COVID itu sudah mulai dikurangi.
Dijadikan ruang umum.
Tapi sekarang mulai dibuat lagi sebagai ruang COVID.
Dan tentu dengan segala macam konsekuensinya.
Dan ini memberikan gambaran juga pada kita sebagai tenaga kesehatan.
Pasti beban kita akan meningkat begitu, Mas Reinhardt.
Oke, jadi Anda sebetulnya juga dari rekan-rekan PPNI sudah mengkalkulasi.
Sudah memprediksi bahwa setelah libur Lebaran.
Kemarin atau pasca orang tetap nekat mudik?
Sudah membaca bahwa akan ada kenaikan yang cukup signifikan pada hari ini?
Jadi karena kita sudah punya pengalaman di bulan November, Desember, Januari itu.
Kurang lebih pengalaman kita yang cukup berat sekali di sana.
Dan saya kira teman-teman perawat juga kalau dalam obrolan kita sehari-hari.
Aduh, jangan-jangan nih habis Lebaran nih, habis Lebaran nih. Ya,
Kenyataan ya, itulah yang kita hadapi hari ini gitu.
Yang kemudian disampaikan Pak Harif dari rekan rekan perawat.
Terutama yang di Fasyankes ya.
Seperti apa situasi yang mereka hadapi hari ini?
Mungkin ini bisa sedikit banyak menggambarkan ya.
Seberapa genting begitu?
Atau seberapa kritis situasi yang kita hadapi saat ini di tengah lonjakan?
Tadi siang kita koordinasi dengan Kementerian Kesehatan Badan BPSDM.
Untuk berkoordinasi dalam membantu pemerintah untuk bagaimana kita mengupayakan relawan.
Jadi ada di 4 provinsi tadi, DKI, Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur.
Jadi saya kira ini sesuatu yang menggambarkan ada kebutuhan yang mendesak terhadap bantuan tenaga.
Contoh DKI saja sendiri hanya untuk rumah sakit daerah itu mereka sudah kalkulasikan membutuhkan 1.000 orang tambahan perawat.
Untuk memenuhi kebutuhan yang ada di rumah sakit rumah sakit umum daerah yang sekitar DKI Jakarta.
Itu baru satu provinsi.
Dan apa namanya, kemudian kita sepakati bahwa koordinasi untuk penyediaan bantuan tenaga itu pada dinas-dinas kesehatan di setiap provinsi masing-masing.
Itu yang berkoordinasi dengan organisasi profesi.
Nah, ini menunjukkan bahwa begitu kondisinya hari ini.
Tambahan tenaga yang cukup bahwa menyesuaikan dengan bagaimana lonjakan dan kebutuhan pelayanan yang harus diselamatkan.
Itu Mas Reinhardt.
Oke, kondisi ini apakah memang hanya di daerah-daerah yang lonjakannya cukup signifikan ya, misalnya Jakarta hari ini.
Atau memang potret yang sama juga yang ditangkap oleh PPNI terjadi di daerah daerah yang lain?
Mana yang daerah yang memang sudah benar-benar menurut Anda atau menurut PPNI ini sudah
Sangat membutuhkan tambahan tenaga kesehatan atau bahkan mungkin relawan?
Jadi saya kira tadi kami sudah 4 provinsi ya.
Empat provinsi itu menggambarkan memang betapa tingginya di empat provinsi itu.
DKI, Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Walaupun di provinsi yang lain kalau kita dapat informasi juga tidak berbeda informasi yang dibutuhkan.
Misalnya di Yogyakarta, walaupun kecil, tetapi dari proporsi jumlah penduduk.
Jumlah pasien juga tentu ini mempengaruhi kebutuhan ketenagaan di dalam.
Kecukupan tenaga di dalam pelayanan tersebut, Mas Reinhardt.
Untuk daerah-daerah yang lebih spesifik tingkat level kabupaten kota.
Pak Harif, ini kan lonjakannya juga cukup drastis ya di beberapa tempat, Kudus misalnya, Bangkalan.
Kemudian juga di Bandung Raya.
Nah, ini potretnya bagaimana?
Iya, semua dikoordinasikan oleh Dinas Kesehatan Provinsi dan organisasi profesi. Misalnya di Bangkalan.
Itu dengan PPNI Bangkalan itu sudah berusaha untuk melakukan rekrutmen.
Baik itu untuk perawat maupun pada mahasiswa-mahasiswa perawat yang bisa membantu untuk tugas-tugas dasar ya.
Kemudian di Jawa Tengah itu sudah khusus di Kudus, itu saya dapat informasi sudah 48 orang relawan khusus sudah ditugaskan di Kudus ya.
Nah, tapi yang kabupaten kota lain kami sedang mengumpulkan informasinya, Mas Reinhardt.
Oke, saya ke Pak Heru.
Pak Heru, di tempat tempat yang tadi saya sebutkan terjadi lonjakan.
Yang cukup signifikan di kabupaten kota. Kondisi rumah sakit daerah seperti apa di sana dari data yang dihimpun oleh Arsada?
Ya, kalau menurut Mas Reinhardt bahwa terus Bangkalan memang betul zona merah perisian tidur.
Dan itu provinsi tidak akan tinggal diam, karena level provinsi juga akan membangun sebuah sistem jejaring.
Seperti Kudus misalnya dikirim ke Solo.
Kemudian yang Bangkalan itu dikirim ke Surabaya.
masih bisa diselesaikan dengan cara membangun sistem yang baik.
Saya kira itu, Mas.
Kemudian lonjakan kasus yang terjadi cukup signifikan.
Berapa lama kondisi ini kemudian bisa
Bertahan bagi rumah sakit.
Karena kita pernah belajar di awal tahun bahwa rumah sakit banyak yang dalam tanda kutip kolaps.
Banyak yang penuh. Situasi ini kira-kira kalkulasi Anda.
Kalau tidak segera membaik, berapa lama ini kekuatan ketahanan rumah sakit kita?
Kita bahas segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di Newscast, kita masih menyoroti ketahanan fasilitas kesehatan kita.
Nakes dan juga rumah sakit di tengah lonjakan kasus COVID-19 yang terjadi dan ledakan di beberapa daerah.
Saya masih bersama dengan PPNI ya, Persatuan Perawat Indonesia.
Kemudian juga ada.
Asosiasi Rumah Sakit Daerah Seluruh Indonesia Arsada.
Pak Heru, melihat situasi saat ini, berapa lama rumah sakit ini bisa bertahan di tengah mulai penuhnya sejumlah rumah sakit?
Dan juga naiknya bor yang cukup signifikan.
Terima kasih, Mas Renhat.
Apa yang terjadi di rumah sakit sebetulnya dampak dari apa yang terjadi di masyarakat.
Sehingga hulu hilir ini harus dikerjakan secara bersama-sama.
Jangan sampai timurnya menjadi kedodoran karena hulunya yang garap dengan baik.
Sehingga kami sangat berharap penegakan masyarakat betul-betul diperketat baik.
Sehingga tidak transparan di level hilir. Yang pertama.
Berdasarkan pengalaman dari libur Natal tahun baru yang lalu.
Kita lihat di Idul Fitri Lebaran ini.
Surut mana tangan itu dalam tertentu.
Sehingga masyarakat bisa dengan puasa mobilisasinya di luar periode larangan tersebut.
Ini sudah kita prediksi.
Dan kemungkinan yang akan terjadi sampai dengan Agustus itu akan.
Mencapai situasi tinggi stabil.
Oleh karena itu,
Rumah sakit juga harus mempersiapkan diri seberapa kuat mengkonversinya dari ruang perawatan COVID menjadi ruang perawatan COVID.
Berapa lama waktunya, Pak?
Kira-kira kalau kemudian kondisi tidak juga membaik dan pasien yang datang semakin banyak.
karena kan begini
kalau kemudian tingkat kenaikan kasusnya tinggi
kalau kemudian tingkat kenaikan kasusnya tinggi

Melebihi atau bahkan juga bornya juga sudah sangat tinggi angkanya.
Ini kan kita mungkin bisa sebut sudah kritis begitu ya.
Tetapi intinya sekali lagi justru kalau ditanya berapa lama sangat tergantung penanganan di hulunya.
Kalau di hulunya itu longgar penanganannya.
Maka akan kebocorannya rumah sakit.
Tapi ketika hulunya diperkuat.
Semua komponen bekerja sama-sama di dalam COVID ini melalui kepatuhan terhadap protokol kesehatan 3M atau 5M.
Jadi dengan demikian kami yakini bahwa itu bisa dikendalikan. Oke.
Dari pihak Asosiasi Rumah Sakit Daerah, Pak Heru,
Apakah kemudian juga informasi yang didapat atau melihat situasinya?
Memang kebanyakan ini mulai penuh rumah sakitnya karena virus varian Delta atau ada faktor yang lain?
Ya, temukannya varian varian ini kan di tempat pusat-pusat pendidikan.
Apa yang terjadi kemungkinan besar jadinya karena memang.
Varian yang lebih cepat menularnya itu.
Oke, baik. Saya ke Pak Harif.
Pak Harif, lonjakan kasus ini juga dibarengi dengan bertambahnya nakes yang terpapar virus COVID-19 ya.
Kalau untuk perawat yang kemudian diketahui oleh PPNI bagaimana Pak?
Soal penambahan kasus atau nakes yang terpapar virus COVID-19.
Ya, saya kira cukup tinggi ya, Mas.
Penambahan jumlah yang terkonfirmasi akhir-akhir ini. Ya.
Jadi untuk di Kudus saja itu sudah kurang lebih 300-an itu sudah 104-nya perawat ya.
Kemudian di tempat lain ada mencapai kurang lebih 92 orang.
Jadi kami masih mengumpulkan data ke seluruh daerah sebenarnya.
Tetapi memang ada jumlah peningkatan yang terkonfirmasi.
Dan juga setelah.
dan juga setelah
Yang signifikan juga yang wafat ya.
Kita cukup bersyukur sejak Februari itu sudah mulai landai.
Kita tidak mendengarkan lagi nakes yang wafat.
Tapi hari ini kita sudah memulai bermunculan lagi di beberapa daerah ya.
Terutama empat daerah tersebut yang mendominasi angka mortalitas daripada tenaga kesehatan.
Jadi sudah mulai kembali mendengar Anda atau mendapat berita bahwa ada nakes yang meninggal dunia setelah dari bulan Februari relatif lebih terkendali ya, Pak Harif.
Dengan situasi ini kemudian kalkulasi Anda kesiapan nakes kita seberapa kuat ini?
Kalau untuk dari sisi perawat misalnya.
Kalau situasi tidak cenderung membaik.
ya memang kita selalu juga berpikir
Memang kita selalu juga berpegang bahwa pengalaman itu adalah guru yang berharga.
Jadi baik itu pengalaman pahit maupun pengalaman baik, manis ya.
Pengalaman pahit kita di bulan Desember dan Januari terkait dengan bagaimana peningkatan dan tentu pengalaman-pengalaman kita.
Bagaimana membuat kerja kerja efektif dengan jumlah tenaga yang terbatas, itu juga menjadi sebuah pelajaran buat kita.
Tetapi juga tentu kita berharap juga menjadi pengalaman dan pembelajaran bagi semua stakeholder, terutama pemerintah, pemilik dan pimpinan Fasyankes.
Ini berbahaya juga kalau.
Kelelahan mental. Nah, tentu dari pengalaman itu mereka juga sudah bisa mengantisipasi.
Namun demikian memerlukan juga komitmen dari pemerintah, publik, dan pimpinan Fasyankes misalnya dalam pengadaan sarana dan prasarana.
APD, kemudian pemberian tambahan makanan, vitamin, dan lain sebagainya, supaya kita juga tetap fit dan dapat membantu secara maksimal.

Walaupun dengan jumlah yang terbatas.
Dengan konsekuensi harus misalnya double shift dan lain sebagainya, sementara relawan belum dapat direkrutmen.
Gitu, Mas Reinhardt.
Oke, tapi secara umum Anda melihat bahwa nakes atau perawat sudah siap ya menghadapi situasi terburuk.
Tapi kemudian ini juga perlu didukung oleh pemerintah yang tadi Anda sampaikan soal kemudian APD, vitamin, dan beberapa hal lainnya.
Ya, saya kira.
Kita tidak bisa terpisahkan dengan kesiapan di Fasyankes.
Jadi Fasyankes siap, insya Allah kita juga siap, dan memang menjadi pengalaman yang berharga kegiatan kita di waktu yang lalu, terutama pada puncak-puncak lonjakan yang lalu.
Apa Pak Harif yang Anda petik dari di bulan Desember dan juga bulan Januari yang kemudian itu bisa dipelajari?
Atau sebagai langkah antisipasi menghadapi situasi yang mungkin saja akan semakin memburuk?
Saya kira kita harus menguatkan fisik dan mental ya.
Karena bulan Desember dan Januari itu banyak nakes-nakes kita itu yang kelelahan fisik.
Terutama karena mereka harus memperpanjang jam kerja.
Kemudian dia harus double shift ya.
Ini tentu untuk berikutnya ini kita harus antisipasi.
Ya, menyiapkan keluarga juga di rumah untuk siap ditinggal cukup lama ya.
Dan tentu dukungan moral dan material ini menjadi penting kita.
Di tengah lonjakan ini dan juga nakes yang masih berjuang tentunya.
Apa yang ingin Anda sampaikan Pak Harif mungkin untuk masyarakat ya?
Untuk lebih peduli lagi dengan situasi yang tengah kita hadapi sekarang.
Saya kira kepada dua ya, Mas.
Bukan hanya masyarakat ya.
Masyarakat itu juga refleksi dari bagaimana kebijakan pemerintah tentang potensi potensi kerumunan dan berkumpulnya.
Misalnya kalau ini ada hari raya, mungkin kita tidak ada kebijakan libur lagi ya.
Saya kira ini penting ya.
Supaya kalau ada kebijakan libur terbatas dan lain sebagainya, masyarakat akan memanfaatkan itu.
Jadi saya kira mungkin kita harus lebih strict lagi.
Sehingga tidak meningkat secara signifikan ya kasus-kasus ini yang pada akhirnya kalau masyarakat teledor dan banyak kasus ya kami yang di depan ini yang menangani ya.
Sebagai manusia biasa juga punya fisik, punya mental yang.
Sehingga harus dipelihara juga sebagai benteng terakhir daripada pelayanan kesehatan ini.
Terima kasih, Mas.
Oke, jadi dua hal ya sorotan Anda juga berdua bahwa ini untuk masyarakat tapi juga untuk pemerintah agar sekarang juga mulai fokus dan memperhatikan secara optimal dan maksimal.
Pemerintah daerah juga Mas, saya tambahkan.

Masih banyak pesta-pesta pernikahan.
masih banyak pesta pesta pernikahan

Ini sangat ironis ya dengan kondisi yang meningkat.
Tapi masih banyak. Nah, saya bersyukur di beberapa hari ini sudah ada beberapa daerah yang melarang pesta pernikahan dan lain sebagainya.
Itu salah satu bentuk misalnya komitmen pemerintah.
Khususnya pemerintah daerah terhadap keselamatan lingkungan. Itu.
ya terima kasih
Ya, terima kasih. Yang Pak Aris tadi bahwa memang masyarakat harus protokol kesehatannya.
Tiga atau lima. Ya.
Kata kuncinya memang di pemerintah daerah. Saya sangat
Karena yang dekat.
Dengan masyarakat itu adalah pemerintah daerah.
Baik, Pak Harif.
Dan Pak Heru, semoga kita segera.
Melewati situasi yang sulit.
Ini dan juga kita.
Kembali ingatkan semua pihak masyarakat.
Dan juga pemerintah untuk.
Para tenaga kesehatan juga karena di tengah.
lonjakan pandemi covid sembilan belas ini terima kasih banyak
Pak Harif dan juga Pak Heru sudah bergabung bersama dengan kami.
Pada malam hari ini.
Ruang kerja Komisi 8.
Munculnya klaster penyebaran COVID-19.
Di sana. Newscast akan segera kembali.